Kementerian Perdagangan memusnahkan 2.000 ton 302 kg baja tulangan beton yang diproduksi PT Longteng Iron and Steel di Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten, Kamis siang.
Pemusnahan dilakukan lantaran baja yang diproduksi tidak sesuai Standar Nasional Indonesia atau SNI.
Sebanyak 2.000 ton 302 kg baja tulangan beton milik PT Longteng Iron and Steel di Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten dimusnahkan dengan cara dipotong Kamis siang.
Pemusnahan dilakukan lantaran baja tulangan beton yang diproduksi tidak memenuhi standar nasional Indonesia atau SNI setelah diperiksa Kementerian Perdagangan.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan, baja tulang beton yang ukuran dan kekuatannya tidak memenuhi SNI yang dimusnahkan ini.
Selain dapat membahayakan konstruksi bangunan, baja tidak memenuhi SNI yang dijual di bawah harga standar ini juga dapat mematikan industri lain yang selama ini taat ketentuan SNI.

Zulkifli Hasan menambahkan, setelah baja tulang beton ini dimusnahkan, PT Longteng Iron and Steel dapat mengolahnya kembali menjadi produk lain yang sesuai standar.
Sementara itu, Kemendag bersama Kementerian Perindustrian, Kepolisian, dan Kejaksaan berjanji akan melakukan tindakan tegas kepada industri baja yang nakal.
Kegiatan pemusnahan produk baja tulangan beton ini disaksikan perwakilan Kementerian Perindustrian, Kementerian Investasi, BKPM, Jamintel, Jampidsus.
Kejaksaan Agung, Satgasus Pencegahan Tindak Pidana Korupsi Polri, dan Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Banten.